Membuat hatiku jadi tak menentu.
Abang kok tidur sih, Bang? Lah.
Majikan ada yang hitam lega.
Begitu. Anak gua jatuh, ya Allah ya Rabbi. Apa? Lu apa?
Kakiku akan sakit.
Cuma begitu lah. Dadam dadam.
Tadi Butet udah ngomong.
Nih dia nih rumahnya nih.
Tok tok dulu.
Diketok-ketok ya.
Siapa lu?
Coba lihat sini dikit, Dek.
Ya Allah, dia orang apa onggo-onggo ya?
Berarti Om Gogo saudaranya Kalajengking dong.
Orang apa setan sih?
Abang ketuk-ketuk pintu.
Begitu diketok.
Yang keluar adek yang cantik.
Kalau abang boleh tahu.
Namanya siapa nih?
Orangnya putih bersih.
Suaranya agak lembut.
Emang dia yang lagi cari.
Gimana kalau adek berkenalan dengan abang?
Perkenalkan nama abang Gino Barbales.
Ya Allah, tonggar amat tuh orang.
Jangan begitu dong, Dek.
Maaf ya, Neng.
Jangan begitu dong.
Jangan begitu dong.
Jangan dilihat dari giniannya.
Dilihat dari semuanya.
Boleh dong kalau kita ngobrol sebentar saja, Dek.
Mau ketemu emak ya?
Ntar dulu ya.
Dia pergi duluan.
Bodo amat dah.
Gue tungguin di sini.
A, ba.
Hatiku jadi tak menentu.
Abang kok tidur sih, Bang?
Lihat dandanan gue dong, Bang.
Udah kayak soundtrack.
Kuntilanak! Kuntilanak! Kuntilanak! Ah.
Ah, orang dandanan udah kayak Marilyn Monroe.
Begini dibilang kuntil.
Đó.
Bang, kalau bisa tengah-tengahnya jangan mateng-mateng.
Pesen aja dah sepuasnya buat Ella.
Seperti hati Pak Gino menusuk hati Ella.
Kok tahu gitu sih lah?
Itu memang saling menyatu adanya.
Teng teng teng teng teng teng.
Down.
Gino kayak Rhoma Irama aja.
Bicara soal musik.
Akhirnya lagi berbunga-bunga hatinya ya.
Pak Gino hatinya benar berbunga-bunga.
Karena ada Ella di samping Pak Gino gitu.
Tapi gigi Pak Gino juga berbunga-bunga.

ini bukan berbunga
ini bukan berbunga
No.
Bukan berbunga kali ya, Pak.
Setelah aku ajak jalan-jalan.
Cukup menyenangkan adanya.
Ataukah.
Tidak menyenangkan gitu.
Ella mau ngucapin terima kasih ya, Pak.
Ella udah diajak jalan-jalan.
Tapi kan sebenarnya Ella juga dari kecil udah bisa jalan.
Itu bukannya jalan.
Itu belajar Tita.
Udah kayak bocah.
Tenang aja, Nona Ella.
Kita jalan-jalan lagi.
Kita memadu kasih lagi.
Antara you dan I.
Kalau memang kita sama-sama suka, sama-sama senang.
Abang lamar dah.
Lu ngapain sih? Main layangan.
Jangan lagi. Ah, malah ngumpet di sini orang suruh bersihin pohon juga.
Kurang kerjaan lu. Ayo kerjain buruan.
Ini lagi nih, Mbak. Enak aja nih, Mbak.
Lu bersihin itu pohon, belum selesai.
Aduh.
Lu bayangkan nggak aja ini kerjaan lu semuanya.
Mana gua habis dari sana lagi.
Amat gue juga jadi debok begini.
Demek-demek lu yang ngerjain juga.
Gue makasih buat Elahe.
Kekasih he, seumur hidup he.
Ah, bunga mawar merah.
Satu tanda cinta.
Oh, dasar kampret.
Ku cinta padamu.
Oh, aduh, elah.
Dia makin lengket aja sama si Ella.
Aja kagak tahu gua kali ya.